Model D hasil Provinsi PPWP Provinsi Sumatera Barat.
Data Pemilih dan Penggunaan Hak Pilih.
Jumlah pemilih dalam daftar pemilih tetap.
Jumlah pengguna hak pilih dalam daftar pemilih tetap.
1636042.
Jumlah 3048388.
Jumlah pengguna hak pilih dalam daftar pemilih tambahan atau DPTB.
Jumlah pengguna hak pilih dalam daftar pemilih khusus atau DPK.
Jumlah pengguna hak pilih (B.1 ditambah B.2 ditambah B.
Data penggunaan surat suara.
Jumlah surat suara yang diterima termasuk surat suara cadangan 2% dari DPT.
Jumlah surat suara yang digunakan.
Jumlah surat suara dikembalikan oleh pemilih.
karena rusak atau keliru coblos.
Jumlah surat suara yang tidak digunakan atau tidak terpakai termasuk sisa surat suara cadangan.
1045747. Uraian data pemilih disabilitas.
Jumlah seluruh pemilih disabilitas yang menggunakan
Uraian data rincian perolehan suara pasangan calon presiden dan wakil.
Data suara sah dan tidak sah.
Jumlah seluruh suara sah.
Jumlah suara tidak sah.
Jumlah seluruh suara sah dan suara tidak sah.
Sertifikat ditandatangani oleh Ketua.
Dan anggota KPU Provinsi Sumatera Barat.
Dan juga ditandatangani oleh pasangan saksi.
Demikian tadi pembacaan rekapitulasi hasil perolehan suara.
Untuk pemilu presiden wakil presiden di Sumatera Barat.